Cuman abang semalam ke mana sih?
Ella ngelahirin, abang nggak ada.
Ini anak kita lah.
Abang. Gue capek, pengen tidur.
Jangan ganggu gue.
Gue mesti jelasin apa lagi sih?
Semuanya kan udah jelas.
Jadi emang benar kan?
Abang emang selama ini berhubungan sama si Rika.
Eh, lu jangan bentak gua lu.
Lu jangan kurang ajar sama gua.
Gue juga berani sama lu. Apa-apaan sih ini? Hah?
aku juga berani aku lupa
apaan sih ini
Aku
Aku.
apaan sih ini
apaan sih ini
apaan sih ini
Aku.
apaan sih ini
apaan sih ini
apaan sih ini
apaan sih ini
Aku.
apaan sih ini
apaan sih ini
Assalamualaikum.
Ngapain lu ke sini? Ini.
Dah, gue mau nyari laki gue.
Gua, Bang Jaya, dia ada di sini nggak sih?
Lah, lu kan bininya.
Gue kemari, gue nanya lo.
Bang Jaya ada di sini nggak? Kagak ada. Mana betah dia tinggal di sini.
Sini gara-gara kawin sama lu, ya abis.
Udah. Tapi gue mau ketemunya, bisa nggak sih?
Nya lagi repot, kagak bisa ditemuin.
Tapi dah, sebentar doang dah. Ada yang mau gua omongin nih, penting banget dah.
Nyak tuh lagi repot.
Eh, lu mau ngapain sih ketemu sama nyak gua?
Lu mau nyeritain masalah lo?
Nyak gue tuh tambah pusing tau gak ngedengernya.
Mendingan kalau emang lu udah nggak cocok sama Bang Jaya, lu cerai aja deh.
Lu tuh dari dulu sampai sekarang masih benci banget sama gua dah.
Udah deh, lu pergi sana. Gue lagi banyak kerjaan.
Dah, gue bisa ke kamar sebentar nggak ada?
Gue mau ngambil baju gue yang ketinggalan di dalam.
Di situ dah, di belakang pintu di gantungan baju.
Terus sama lepitan yang ada di atas tempat tidur.
Ke mana ya?
Ada apa, Mak?
Dia lagi bunting tuh.
Ya kok bisanya ngelayap aja sih tuh orang.
Paling ke rumah mertuanya, Mak.
Loh, kok lu tahu dia pergi ke sono?
Ya habis mau ke mana lagi, Ma?
Lah, kali aja dia pergi ke tempat yang lain.
Semalam kan dia peribut tuh sama si Jaya.
Lu cari gi sana.
Yaudah deh, Mak. Yasin berangkat dulu ya.
Si Jaya tuh emang brengsek.
Bininya lagi bunting.
Bukan yang ngertiin malah ngajak ribut.
Ini baju-baju lu. Udah sana pergi.
Tega banget sih lu.
Gak ada tas kresek apa?
Udah deh, lu gak usah banyak alasan.
Ya Allah, kenapa sih?
Lo sendirian aja ke mana-mana.
Ya Allah, si Yasin gue suruh nyariin lo ke mana lagi tuh anak?
Ya udah, kita masuk aja yuk. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Si
Perut Ella sakit banget.
Udah waktunya ngelahirin kali ya, La.
Aduh, si Babe mana lagi?
Aduh, sabar ya, sabar ya, La ya.
Tunggu, tunggu bentar ya, Nak ya. Tunggu bentar.
Astagfirullahaladzim.
Ya, tanah ini mau gue jual.
Terus nanti lo gue kasih bagian.
Habis itu lo beli rumah sana.
Aduh, alhamdulillahnya ya.
Aduh, nggak enak deh tinggal sama mertua mulu.
Ya lo kagak tahu duit larinya ke mana.
Lo cari bini yang baik dah, yang soleha.
Duh, elahnya gini hari kita laki-laki diarahin sama bini, nggak mungkin dah.
Ya, lo kan orangnya kagak beres.
Lo sekarang cari bini penyanyi kafe. Itu kagak bener kan?
Aduh, udah deh, Nya.
Yang penting sekarang Jaya kan dapat bini yang bisa Jaya arahin.
Nurutin semua kemauan Jaya.
Terserah lo deh, asal lo mau nanggung akibatnya aja.
Mana pembelinya? Lo bilang.
Udah mau datang.
Ntar lagi juga datang, biasa kan jam karet.
Gimana sih Jaya nih?
Tahu bini mau ngelahirin.
Bukan dia nungguin malah pergi.
Bagus ada gua.
Gua nggak tahu dah.
Ya udah deh, Be.
Udah kita sabar aja.
Semoga Ella lahirannya dengan selamat.
Udah kita doain aja, doain Ella.
Terus dikit lagi Ella tekan ya. Terus saya lihat.
Ella terus.
Ayo dikit lagi, Ella.
Ayo, ayo tekan nafasnya.
Gimana penampilan gue, Jay?
Penampilan lu pokoknya bagus dah.
Ya bagusan lu dong.
Lu tuh ya.
Tarik nafas.
Terus, ya terus.
ayo terus elah terus
Ayo.
Mari Bu, ikut saya ke dalam.
oh ya be
Lu aja deh.
Gimana sih si Babe?
Gue di sini aja.
Buka pintunya dah.
Berisik banget sih.
Jorok siapa sih suruh diem?
Bang, emang abang semalam ke mana sih?
Abang nggak ada.
Ini anak kita lah.
Perut Ella aja udah kempes banget tuh, Bang.
Perut lu kempes tuh ya.
Lu udah kasih nama belum?
Udah dikasih nama sih, Bang. Habis.
Ella nungguin abang.
Akhirnya Ella kasih nama aja sendiri.
Terus namanya siapa lah?
Buh, keluaran.
dapet dari mana tuh
Namanya?
Dapat dari mana?
Tuh.
Kita kan sekarang udah punya anak, Bang.
Abang emang mau terus selalu begitu, Bang?
Jalan terus sama si Rika.
Ya enggak dong, La.
Abang serius gak sih nikahin Ella?
Abang serius banget sama Ella.

Itu kan cuma kebenaran aja abang ketemu sama Rika.

Nggak enak, Bang, sama orang tua.
Lu cerita apa sama Babe?
Cuman aja Ella malu, Bang.
Sebenarnya mah Ella udah nggak mau ngeluh sama orang tua Ella.
Ya udah lo tenang aja.
Ntar gue ganti duitnya.
Gimana kalau kita cari rumah kontrakan aja?